Inilah upaya evakuasi sejumlah anak buah kapal MV Mehat 2.
Yang mengalami mati mesin di perairan Pantai Rebo Sungai Liat.
Kabupaten Bangka, Senin malam.
Menurut Kantor Pencarian dan Pertolongan Pangkal Pinang,
Salah satu ABK meminta bantuan sekitar pukul 4 sore.
Diperkirakan kapal mati mesin akibat gelombang tinggi pada pukul 14.20 waktu Indonesia Barat. Posisi yang kita dapat di awal kemudian telah bergeser sejauh 2 nautical mile karena cuaca dan gelombang yang menghanyutkan kapal tersebut. Walaupun posisi lego jangkar karena cuaca begitu deras, angin dan arus sehingga menggeser kapal tersebut.
Tiga orang kru kapal berhasil dievakuasi dalam keadaan selamat.
Dan langsung dibawa ke pelabuhan terdekat untuk dilakukan pemeriksaan.
Sementara itu, akibat dihantam gelombang besar,
Sebuah kapal tongkang pengangkut batu bara terdampar di Teluk Pacitan, Jawa Timur.
Kapal tongkang Tugboat NLB Bantaeng 32 dan kapal tongkang BGMLB.
terpaksa memilih lego jangkar di teluk pacitan
sejak sabtu sore
Terpaksa memilih Lego Jangkar.
Di Teluk Pacitan sejak Sabtu sore kemarin setelah dihantam gelombang besar.
Sebelumnya kapal tongkang ini membawa 17,5 metrik ton batu bara.
Dari Tarahan, Provinsi Lampung yang dikirim ke PLTU Sudimoro, Pacitan.
Saat akan kembali, gelombang tinggi terjadi.
Dan kapal dengan 10 anak buah kapal itu terbawa arus.
Hingga ke bibir pantai Pancerdoor.
Hingga berjarak sekitar 50 meter dari bibir pantai.
Tim Liputan CNN Indonesia.